Kejaksaan Agung menetapkan 16 orang sebagai tersangka.
Dalam kasus korupsi di perusahaan plat merah PT Timah.
Dari 16 orang tersangka, beberapa di antaranya adalah Harvey Moeis,
Kemudian ada Helena Lim, pengusaha yang dikenal sebagai Crazy Rich Pig.
Dan mantan Dirut PT Timah Mochtar Riza Pahlevi Tabrani.
Berdasar hasil pemeriksaan dan penyelidikan Kejaksaan Agung.
Akibat kasus ini, negara dirugikan hingga Rp271 triliun.
Kejagung menyebut peran suami Sandra Dewi ini sangat sentral.
Yakni dengan mengumpulkan petambang ilegal.
Dan melakukan modus menyewa peleburan timah atau smelter.
Yang selanjutnya, kumpulkan keuntungan dari perusahaan smelter itu sebagai dana CSR.
Akankah jumlah tersangka bertambah?
Hingga seperti apa kasus yang berjalan sejak tahun 2015 hingga 2022 ini?
Dan merugikan negara sebesar 271 triliun rupiah ini.
Kita akan bahas setelah informasi berikut ini.
Suami selebritas Sandra Dewi, Harvey Moeis,
Tata kelola komoditas timah di wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Terbuka.
Tak tanggung-tanggung, nilai kerugian negara atas aksinya mencapai Rp271 triliun.
Harvey kini telah ditetapkan tersangka oleh Kejaksaan Agung.
Satu dari enam orang saksi tersebut setelah dilakukan pemeriksaan secara intensif.
Tim penyidik memandang telah cukup alat bukti.
Sehingga yang bersangkutan kita tingkatkan statusnya sebagai tersangka.
HM selaku perpanjangan tangan dari PT RBT.
Kejagung bilang, Harvey Moeis berperan mengakomodasi pertambangan liar PT Timah Terbuka.
Dalam hal ini, Direktur Utama PT Timah dan Direktur Keuangan PT Timah.
Terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka.
Sebagai pengusaha, Harvey memiliki sejumlah kekayaan.
Beberapa di antaranya rumah mewah, kendaraan mewah, hingga jet pribadi.
Yang harganya diperkirakan 2 juta dolar Amerika Serikat atau setara dengan 31 miliar rupiah.
Nama lain yang ikut terseret kasus ini adalah Crazy Rich PIK Helena Lim.
Helena Lim terlebih dulu ditetapkan jadi tersangka oleh Kejaksaan Agung dalam kasus yang sama.
Namun peran Helena Lim berbeda dengan suami Sandra Dewi.
Selain sebagai pengusaha, Helena Lim juga dikenal sebagai model, penyanyi,
Kreator. Wanita kelahiran November 1900.
76 ini dikenal sebagai Crazy Rich lantaran memiliki rumah super mewah.
Di kawasan PIK, Jakarta Utara.
Sebelum melakukan penahanan, Kejaksaan Agung telah menyita sejumlah barang bukti dari kediaman Helena Lim.
Salah satunya adalah uang 10 miliar rupiah dan 2 juta dolar Singapura atau setara 23,4 miliar rupiah.
Dengan PT Timah dan sama-sama juga memungut uang dari hasil eksplorasi timah di Bangka Belitung.
Kemudian sama-sama sebenarnya untuk kepentingan CSR, tapi faktanya sama-sama digunakan untuk kepentingan pribadi.
Dan untuk ALN digunakan untuk usaha apa namanya, usaha money changer atau penukaran uang.
Tak hanya kerugian materi, Kejaksaan Agung menyebutkan dalam kasus ini
Nilai kerusakan lingkungan yaitu kerugian.
Ekologis sebesar 183,7 triliun rupiah.
Kerugian ekonomi lingkungan sebesar 74,4 triliun rupiah.
Dan kerugian biaya pemulihan lingkungan yang mencapai 12,1 triliun rupiah.
Dalam kasus dugaan korupsi tata kelola komoditas timah ini, 16 orang ditetapkan sebagai tersangka.
Untuk kepentingan penyidikan. Suami selebritas Sandra Dewi, Harvey Moeis, Crazy.
Helena Lim maupun 14 tersangka lainnya harus menjalani penahanan 20 hari di Rutan Salemba.
Cabang Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Tim Liputan, Kompas TV.
Kejaksaan Agung menetapkan 16 orang sebagai tersangka dalam kasus korupsi di perusahaan plat merah PT Timah.
Akankah jumlah tersangka bertambah?
Hingga seperti apa cerita kasus yang berjalan sejak tahun 2015 hingga 2000.
Dan merugikan negara 271 triliun rupiah ini baru terungkap? Kita bahas bersama narasumber yang sudah bergabung di Sapa Indonesia.
Kenapa ini baru terungkap dan sebanyak itu tersangkanya?
Gini, teman-teman media, masyarakat, dan apalagi jaringan masyarakat tambang Indonesia ini harus bersyukur ya.
Dengan adanya pengungkapan perkara-perkara fiktif yang dilakukan oleh Pak Jaksa Agung akhir ini.
Salah satunya ini bukan main-main dengan kerugian begitu fantastik ya.
271 triliun itu yang dirugikan bukan hanya negara, bukan hanya masyarakat.
Juga menjadi kerugian kalau kita tidak tangani secara serius perkara-perkara seperti ini.
Bukan karena baru terungkapnya, tetapi keberanian pimpinan seorang ST Burhanuddin.
Jaksa Agung Republik Indonesia berani mengungkap kasus-kasus kakap di PIS.
Yang notabene berdampak luas kepada tidak hanya tambang timah.
Tapi juga emas, tapi juga batubara, tapi juga nikel.
Dan kasus kasus lainnya seperti Jiwasraya, Asabri, dan Garuda.
Dan semuanya terbukti bersalah seperti itu, Pak.
Oke, baik, 16 orang terbukti bersalah kalau dari versi Kejaksaan Agung.
Mas Melki, gimana Jatam melihat kasus ini yang kemudian diungkap oleh Kejaksaan Agung?
Apakah juga bertanya-tanya kenapa baru terungkap?
Ya, jadi pertama tentu saja kami mengapresiasi begitu ya langkah teman-teman di Kejaksaan Agung.
Yang tampaknya memang sangat serius dalam membongkar praktik korupsi pertambangan timah.
Meskipun sebetulnya di Jatam itu kita ada beberapa catatan yang mestinya.
Menjadi perhatian teman-teman di Kejaksaan Agung. Begitu ya.
Satu misalnya terkait dengan aduan kurang lebih sekitar 27 perusahaan pemilik smelter.
Lalu begitu ya, di mana aparat kepolisian melakukan penertiban karena dianggap.
Untuk bekerjasama dengan perusahaan-perusahaan ini.
Dengan si PT Timah kan bermasalah.
Penegakan hukumnya dari aparat gitu ya.
Tetapi di saat yang sama tadi.
Artinya ada bias kepentingan di situ.
Lalu yang kedua, dan saya kira ini menarik.
Pak Ketut tidak hanya mendapat keuntungan.
Ya. Pak Ketut, ini jumlah tersangka 16.
Apakah masih ada kemungkinan masih bertambah lagi?
Dan siapa pun yang menimbulkan suatu kerugian negara.
Ya, ini tiba-tiba kita tetapkan.
Mas Melki jangan khawatir gitu.
Dan harapan teman-teman NGO.
Dan tidak mungkin orang yang paling bertanggung jawab.
Tidak akan terjerat di kasus ini.
Sehingga kita dalam menghitung kerugian negara.
Tetapi juga dampak terhadap.
Apakah nanti dalam kemungkinan.
Bertambahnya tersangka ini akankah
Bahkan kami berpikir tidak saja.
Korporasi juga penting untuk dijadikan tersangka.
Dalam rangka tadi aset recovery.
Gitu loh. Jadi jangan khawatir, ini masih berjalan terus.
Ada kemungkinan juga pesohor juga akan menjadi tersangka.
Setelah 16 orang ditetapkan jadi tersangka.
Pesohor-pesohor ini perannya apa?
Tapi ke depan mungkin kita kalau.
Menjerat orang orang yang lain.
Tindak pidana TPPU pasal 3.
Tanpa harus melakukan satu tindak pidana.
Misalnya menerima gratifikasi begitu? Jadi
Ya, bisa termasuk semuanya. Tadi bukannya.
Gratifikasi, kena suap, dapat mendapatkan.
Ke depan juga patut dipertimbangkan.
Yang menarik Mbak sebetulnya yang disampaikan Pak Ketut.
Dikejar begitu ya. Nah, ini menarik.
Tren Indonesia ini kan jarang Pak Ketut gitu ya.
Dalam konteks tertentu kan kita sering kali.
Menyasar mereka-mereka yang barangkali.
Jarang sekali menyentuh aktor aktor.
Pelaku tindak pidana korupsi itu sendiri.
Pak Ketut. Dan mudah-mudahan.
Kerugian lingkungan yang fantastis nilainya tadi.
Nilai kerugian itu kan itu tidak diakomodir.
Jadi saya kira mesti lebih hati-hati.
Bisa mengungkap keterlibatan korporasi.
Karena sudah ada dua kasus sebelumnya kan.
Termasuk PT Duta Palma Group.
Apalagi Pak Ketut, dan ini menarik saya kira.
Mereka yang bermain pun juga punya pengaruh.
Sehingga memproses kasus ini memang.
Selain butuh dukungan publik.
Maka butuh transparansi juga Pak Ketut.
Ya. Itu bisa ikut memantau.
Bisa ikut Teman-teman. Baik, Pak Ketut, silakan tanggapannya.
Kita sudah terbiasa mengenai kasus kasus.
Korporasi seperti Jiwasraya dan.
Pernah kita jerat sampai korporasinya.
Keuntungan, bukan keuntungan dalam tanda kutip ya.
Semuanya satu korporasi dan kita ajukan 21.
Di kasusnya Surya Dharma ya, itu betul sekali.
Kita belum mengajukan korporasinya sebagai tersangka.
Juga kita mengajukan TPP.
Sangat banyak berarti Pak, ini akan ditelusuri juga soal.
Jadi Mbak, Mas Meli.
Kita punya strategi banyak untuk menjerat seseorang.
Kita tambahkan satu. Kalau ini lepas, tambahan lagi.
Kepada media dan teman teman NGO.
Dukung kita, ya support kita.
Pak Ketut, dalam kasus ini apakah akan dilakukan aset
Recovery Act atau menyita aset para tersangka?
Ditetapkan sebagai tersangka, teman-teman penyidik ini.
Sudah melakukan aset tracing.
Artinya sudah melakukan pendataan.
Mana-mana asetnya berada.
Upaya-upaya penggeledahan dan penyitaan.
Dalam rangka tadi recovery aset. Itu udah pasti kita lakukan.
Tentu, bukan hanya 16 orang tersangka.
Mas Melki, untuk mafia pertambangan ini juga melibatkan
Aparat penegak hukum, sebelum teman-teman kejaksaan bergerak.
Itu kan problemnya. Tapi barangkali.
Saya kira dengan munculnya.
Kasus PT Timah ini mestinya kan.
Ugal-ugalan pertambangan ilegalnya, Pak. Itu gila-gilaan gitu ya.
Termasuk aktor pentingnya, mungkin ini bisa.
Setidaknya untuk konteks yang besar.
Tapi ini masih panjang ya upayanya, Mas Melki ya. Silakan, silakan Pak. Mas Melki.
Perkara ini kalau kita sudah melakukan.
Suatu penataan satelit ya, sudah melakukan.
Hampir dua kali lipat luas Jakarta.
Yang mengalami kerusakan lingkungan.
Menyatakan kerugian, potensi kerugiannya.
Masukan kita semua. Memang tidak bisa berdiri.
Sendiri, kita menyalahkan PT Timah saja.
Maka saya bilang ini perkara masih sedang berjalan.
Semua kemungkinan masih bisa terjadi, masih ada pertambahan.
Jumlah tersangka bahkan pesohor.
Dan juga akan ditelusuri.
Terima kasih Kapus Penkum Kejaksaan Agung.
Mas Melki Nahar sudah bergabung di
Sapa Indonesia Malam hari ini. Selamat malam.